Sebagai salah satu kebutuhan primer, sandang atau kebutuhan pokok manusia akan pakaian tidak pernah ketinggalan dalam kehidupan sehari-hari setiap orang.
Dalam edisi Demi Cuan kali ini, kami akan mengajak Anda untuk melihat salah satu sentra kain atau bahan di Jakarta Selatan yang selalu ramai dikunjungi oleh para pembeli.
Berada di salah satu kawasan elit Jakarta, Kebayoran Baru, Pasar Mayestik yang telah berdiri sejak tahun 1950-an terus berkembang mengikuti zaman.
Saat ini, Pasar Mayestik telah menjadi salah satu pasar modern yang dikenal sebagai tujuan masyarakat yang mencari kain untuk membuat pakaian.
Saat ini ada sekitar 40 toko tekstil yang tersebar di kawasan Pasar Mayestik.
Yang kami datangi ini.
Meski begitu, tempat ini langsung menjadi salah satu toko tekstil yang paling ramai dikunjungi oleh warga kebanyakan.
Kami diajak oleh Popzi dan Elvi berkeliling untuk melihat apa yang membuat toko lima lantai tersebut begitu populer.
Menyadari kebutuhan kain yang sangat bervariasi.
Tempat ini mengusung konsep One Stop Shopping Store yang menyediakan semua keperluan konsumen dengan berbagai produk yang dijual mulai harga belasan ribu sampai 10 juta rupiah per meter.
Not all textile companies want to grow and learn.
Hanya mereka siapkan service untuk menjual.
Kita di sini bukan hanya menjual, tapi mengedukasikan customer kita juga.
Apa yang dipakai, konsep apa yang sedang jalan di market, what are the most accomplished designs from the top end designers to new graduates.
So we want to support our customers and we want to support everyone.
Mutu produk juga menjadi perhatian Crown yang selalu menghadirkan produk berkualitas tinggi.
Tentunya dengan harga yang kompetitif untuk memuaskan konsumen.
Salah satunya dengan menyediakan produk seperti batik tulis dan kain songket langsung dari pengrajinnya di Pekalongan, Solo, dan Palembang.

Juga memberikan pelayanan eksklusif bagi konsumen yang ingin memiliki kain yang tidak dimiliki oleh orang lain dengan memesan motif atau desain yang dibuat secara khusus.
Nomor satu kita itu emang service.
Jadi kita seminim mungkin untuk terima komplain dari customer.
Jadi kita masih dan akan tetap menganggap customer itu raja.
Dan gimana memperlakukan raja ya harus.

Jadi setiap customer yang datang ke kita harus puas dengan pelayanan kita, bahan kita, dan everything.
Semua ini untuk mewujudkan pengalaman belanja yang tak terlupakan.
Dengan harapan pembeli menjadi pelanggan.
Lengkap sih, terus juga harganya terjangkau ya.
Maksudnya dari harga yang dari paling dasar sama yang sampai paling mahal yang bener-bener kainnya bener-bener ekspensif tuh ada gitu di sini.
Jadi ya kayak nggak bingung juga sih nyarinya, sama orang-orang di sini juga enak banget ngejelasin.
Tak hanya dari Pasar Mayestik, toko-toko kain hebat berdiri.
Ada juga kawasan Jalan Urip Sumoharjo yang juga dikenal sebagai salah satu sentra bisnis di kota Yogyakarta, termasuk untuk kebutuhan fashion.
Jalan ini berjajar belasan toko yang menyediakan kebutuhan fashion, termasuk kain atau bahan.
Salah satunya Supra Fashion Textile.
Di sini dijual berbagai macam jenis kain yang memenuhi dua lantai bangunan ini.
Toko ini memiliki sejarah yang panjang karena mengawali bisnis ini di tahun 19.
Untuk terus berkembang, toko ini sempat berganti nama atau rebranding pada tahun 2005.
Berbagai cara dilakukan oleh manajemen untuk meningkatkan penjualan.
Salah satunya bekerja sama dengan sebuah judul film Indonesia yang menghadirkan artisnya dalam meet and greet yang diselenggarakan di toko ini pada 2019 lalu.
Viola yang sudah menjadi pelanggan daring toko ini sejak 2 tahun lalu, kini merasa perlu datang ke toko ini untuk pertama kalinya.
Sementara, Ajeng dan Rizal jauh-jauh datang dari Sragen, Jawa Tengah untuk membeli kain dalam rangka pesta pernikahan mereka.
Dapat rekomendasi dari keluarga juga, pernah belanja di toko Supra ini.
katanya pilihan broklat pilihan tila sama kain kain yang lain itu lebih lengkap lebih lebih bagus
Sama kain-kain yang lain itu lebih lengkap, lebih banyak dan harganya lebih murah. Harganya lebih luas. Iya.
Pemilik bisnis, Dines Basumal, menyebut bisnis tekstil ini menjanjikan.
Salah satunya karena sifat orang Indonesia yang suka berseragam di berbagai kesempatan.
Saya mau beda.
Kita di sini semua harga saya punya bandrol untuk membuat konsumen tidak merasa bahwa.
Oh, kok dia lebih murah, oh, kok dia lebih mahal.
Saya ratakan semua harga, termurah yang saya bisa.
Jadi kita kasih harga wholesale di retail.
Selain trik di atas, ada trik lain yang dianggapnya menjadi kunci sukses.
Dalam bisnis yang sudah digelutinya selama 3 dekade ini.
Kita selalu mengangkat bawahan kita to a level that mereka senang.
Kalau mereka senang.
Itu sih triknya.
Kini, Dines telah memiliki 4 gerai di 3 kota, yaitu Yogyakarta, Semarang, dan Cirebon.
Dan masih berencana untuk menambah jumlahnya.
Cuan akan datang bagi mereka yang selalu mau berjuang dan berusaha.
Tim Liputan, CNN Indonesia.